Gue bisa masuk ke dalam dan tinggal di dalam hati lo.
Gue bakal selalu jaga dan lindungin lo dari apa pun, Put.
Pintu hati lo masih tertutup dan.
Kenapa lo bisa sebaik ini sama gue, Ki?
Gue jadi makin bersalah.
Karena udah nyakitin.
Nyakitin perasaan lo.
Lo tuh udah kecewain gue, tau gak?
Gue tuh udah banyak banget berkorban buat lo, Pangeran.
Gue udah suka sama lo dari SMP.
Lo jadi pasangan gue, tau gak?
Tapi semua pengorbanan gue sia-sia, tau gak?
Malam ini gue malah lihat pangeran bahagia sama si cewek asongan.
Pangeran suka sama si cewek asongan.
Tapi dia gak mau ngaku.
Gue bakal bikin pangeran sehancur perasaan gue sekarang.
Lo gak pernah nganggep gue.
Lo jahat banget.
Jahat banget.
Gue bingung aja.
Kok motor lo ada di kampus sih?
Tadi gue minta Pak Udin bawain.
Kaki lo masih sakit ya?
Ya, tahan bentar ya.
Bentar lagi kita nyampe kok.
Gue bisa masuk ke dalam dan tinggal di dalam hati lo.
Gue bakal selalu jaga dan lindungin lo dari apa pun, Put.
Pintu hati lo masih tertutup dan.
Gue gak bisa maksain lo sama sekali, Put.
Kenapa lo bisa sebaik ini sama gue, Ki?
Gue jadi makin bersalah.
Karena udah nyakitin perasaan lo.
Berdua pasti heran kan?
gue udah nyampe lo
gue udah nyampe lo
Lakuin itu. Gue harus.
Ngebuang ego.
Mau kalau orang.
Orang sampai tahu.
Semua orang sampai tahu masa lalu gue.
Hal itu masih membekas di hati gue.
Dan gue cuman gak mau kalau.
Lo gak usah khawatir ya.
Bakal berusaha untuk ngejaga rahasia lo.
Dan gak akan biarin semua orang tahu.
Dan gue hargain semua keputusan lo.
Dan menurut gue juga itu gak gampang.
Lo berdua emang sahabat gue.
lo mau kemana
lo mau kemana
Mel pasti marah sama gue.
Hidup gue beneran bergantung sama Mel.
Kenapa gue harus ngalamin semua kejadian ini?

Mama tuh belum selesai ngomong.
Harusnya aku yang tanya ke mama soal Om Alex.
Om Alex itu teman dekat Mama.
Selama ini dia sering bantuin Mama.
Jadi mama gak mau jauhin Om Alex?
Gue yakin Mama emang punya perasaan lebih ke Om Alex.
Sampai mama gak bisa jauhin Om Alex.
Kamu marah sama mama ya?
Mama gak bareng Pak Udin?
Mama sengaja ke sini sendiri.
Dengan harapan kamu mau ikut pulang sama mama.
Oke, aku tetap antar mama sampai rumah.
Tapi habis itu aku balik lagi ke sini.
Buat apa mama pulang ke rumah kalau nggak ada kamu?
Bukannya dari dulu mama gak pernah menganggap aku ada, Ma.
Dari kecil mama gak pernah punya waktu sedikit pun buat aku, Ma.
Setiap hari mama selalu kerja, kerja, kerja, dan kerja sampai malam.
Bahkan waktunya libur.
Mama meeting keluar kota.
Jadi apa pentingnya buat Mama kalau aku pulang sekarang?
Kita itu udah terbiasa hidup sendiri-sendiri, Ma.
Mama harus ngerti itu, Ma.
Mama sadar, Rizky, Mama sadar.
Mama menyesal sekarang.
Kamu kasih kesempatan Mama sekali lagi.
Untuk menebus semua kesalahan Mama.
Gak mau kehilangan kamu.
Harta yang Mama miliki sekarang.
Gak ada gunanya tanpa kamu.
Mama jangan nangis ya, udah.
Kamu mau pulang sama mama kan?
Kamu jangan ninggalin Mama lagi.
Kita harus tinggal berdua.
mama mama mau pulang